Ini motor kenapa sih?
Ih, kok nanya aku?
Maaf Ani, gue bukan nanya ke kamu.
Bukan, Ani. Pertanyaan tadi buat gue sendiri.
Ih, kalau nanya buat diri sendiri, kenapa dikencengin suaranya?
Mau ke mana, Be?
Ada apaan, Be?
Itu tadi pas gua mau ngopi, anak gua si empat udah jalan aja.
Oh, jadi Babe mau ngopi di sini.
Gua kemari bukan mau minta kopi sama lu. Gua mau cerita.
Oh, jadi Babe kagak mau ngopi di sini.
singkur hebat yah dapet cewe cakep
Enggak, kata bapak saya, kita tidak boleh iri sama orang lain.
Tis, itu mah bukan cuma omongan dari bapak lu. Semua bapak-bapak juga ngomongnya kayak gitu.
Bapaknya teman saya nggak pernah ngomong kayak gitu.
Soalnya bapak temen saya mah orang bule, ngomongnya Inggris.
Ini jatah saya.
enggak rumah saya dekat

Gue
ini kopinya be
Kopi buatan lu emang enak dah.
Kopi instan.
Dari Medan ya.
Dari.
Terus gimana?
Tenang, sekali sela juga hidup.
Kayaknya perlu dua kali selah deh.
Maaf, kayaknya perlu berkali-kali selah.
Kalau ngobrol begini, gue jadi inget masa lalu.
Saya sih kagak inget, Be.
Nah, kalau cerita yang ini pasti lo inget.
Kayaknya saya juga kagak inget deh.
Lah, pan gue belum cerita.
Ya udah, Babe cerita deh.
Lu inget kagak waktu kecil dulu?
Kita ngambil rambutan di kebunnya Haji Pengki.
Terus ada anjing galak.
Lu lari ketakutan.
Terus lu meluk gua.
Saya nggak inget deh.
Terus waktu itu yang meluk gue siapa ya?
Ini motor kenapa sih?
Gue bukan nanya ke kamu.
Pertanyaan tadi buat gue sendiri.
Ih, kalau nanya buat diri sendiri.
Kenapa dikencengin suaranya?
Tis, makasih ya. Iya. Eh.
Bang? Belum. Masa belum? Masa udah?
Memang belum. Masya Allah, kesian.
Banget nasib lo. Kata bapak saya, kita harus
Bapak lu tukang ojek juga? Bukan.
Soal proyekan kan saya yang ngasih tahu.
Kita diem-dieman ini ya.
Saya sih dari tadi juga gak pengen ngomong, Be.
Di depan ada bengkel.
Paling sebentar juga beres.
Atau kalau perlu gue beli motor baru.
Gue beli motor second yang masih bagus.
Jadi nganterin kamunya gak keganggu.
Ngapa kagak ngomong dari tadi?
Dari tadi juga mau ngomong.
Kan kita sempat diem dieman lama.
Gue pamit dulu.
Salah jalan gua.
Sendal gua di.
Ya. Assalamualaikum.
Tadi.
ya tentu juga
Kalau enggak, ntar saya sama istri saya cerai beneran.
Tis, kalau menurut gua nih ya, udah tinggalin aja bini lu.
Ya. Bukannya gue mau ikut campur, maaf nih ya.
Tapi menurut gua sih, daripada lo berharap terus sama istri lo.
Terus istri lu kagak mau berumah tangga lagi sama lu.
Udah cari gantinya aja.
Itu yang dibawa sama si Pur.
Daripada sama si Pur, mukanya aja susah dicak.
Mendingan belum, mendingan dikit tuh mukanya bersih.
Tapi mana mau dia sama saya.
Saya mah apa atuh?
Mogok ya, Pak?
Kok nggak tahu?
Bukan, kan tadi udah saya kasih tahu namanya Iyo.
Waktu saya bilang iya, itu jawaban dari pertanyaan kamu.
Pertanyaan yang mana?
Yang begini. Iyo.
Bos, Patar Siregar dari Batang Toru ini.
Kalau memang bos meminta tolong, berarti bos menelepon orang yang tepat.
Aku sudah lama tidak main motor, bos.
Begitu nanti ada lawannya, aku segera hubungi bos.
Hei, apa kau bikin kaget saja?
Lagian Bang Patar.
Kalau nelfon di pinggir.
Ini jalanan buat motor di tengah.
Suka-suka aku.
Memangnya ini jalan nenek moyang kau, Bang?